Bek Timnas Indonesia Pratama Arhan disebut selangkah lagi akan bergabung dengan klub kasta tertinggi Korea Selatan Suwon FC.
Klaim itu diungkapkan oleh media ternama Korea Selatan Chosun.
Berdasarkan informasi official K-League, Suwon FC sudah mencapai kesepakatan dengan pihak Arhan.
General Manager Suwon FC Choi Son Ho diklaim tertarik merekrut pemain asal Asia Tenggara untuk meningkatkan nilai klub di pasar ASEAN.
Hingga kini Arhan berstatus sebagai pemain Tokyo Verdy, klub kasta kedua Liga Jepang.
Namun bek kiri 21 tahun itu gagal mendapat waktu bermain yang banyak sejak bergabung pada 2022 lalu.
Arhan masih punya kontrak di Tokyo Verdy hingga Januari 2021.